Saya Prasidya Puspa dan Anda masih di Showbiz News.
Grup band Naif kembali menghadirkan single terbaru.
Yang merupakan kisah pribadi sang vokalis David Bayu.
Bersama dengan istri tercinta.
Video klipnya juga sudah dirilis yang disutradai oleh musisi ternama Indonesia.
Dan kisah selengkapnya dalam liputan yang berikut ini.
Naif terkenal dengan video musik yang ikonik seperti lagu Posesif.
Aku Rela atau Karena Kamu Cuma Satu. Aku begini? Resah ingin berkata aku.
Kali ini Naif kembali merilis video musik baru dari album Tujuh Bidadari.
Yang berjudul Berubah.
Video ini disutradarai oleh musisi dan fotografer Tengku Adi Fitrian.
Atau yang dikenal dengan Tompi.
Dan kau minta berubahlah.
Lagu ini ditulis oleh sang vokalis David Bayu pada 2003 pada awal pernikahannya.
Ku akan berubah seiring waktu.
Lagu yang diangkat dari
Pengalaman pribadi.
Ini dikemas dalam balada.
Lengkap dengan instrumen.
String. Akibatnya.
Mood lagu lebih.
Rasa kontemplatif.
Meski tema lirik.
Lagunya sederhana.
Entah sampai kapan. Lo kalau memutus.
Untuk merubah.
Sesuatu yang buruk di.
Diri lo ya kadang nggak perlu ngasih.
Tahu dulu gitu loh, nggak apa-apa.
Jadi secara natural Ya, itu lagu itu.
Ya mungkin.
Mungkin sih emang.
Itu gue bikin, gue nggak tahu kapan gue berubah gitu. Berubah.
Merupakan salah satu lagu yang ada.
Pada album Tujuh Bidadari.
Dari album ini memerlukan.
Waktu 6 tahun sebelum akhirnya.
Menciptakan suasana berkarya.
Seperti saat mereka mengawali karir.
Di industri musik Indonesia.
Setiap lagu punya.
Pertama yang kita dengar itu adalah.
Sama attitude ngebawainnya.
Nah, dari situ.
Bagi Emil, berkarya bersama selama 20 tahun.
Membuat mereka tak merasa kesulitan.
Untuk memadukan selera musik mereka.
Mereka berharap karya-karya Naif.
Bisa dinikmati lintas generasi.